Aku meminum air putih yang ada di nakas tempat tidur.
Setelah itu aku nggak tahu apa yang terjadi.
Aku terbangun dengan kepala pusing.
Lalu aku melihat Cynthia ada di samping aku.
Maksa banget sih.
Soalnya aku gak mau ngerasa bersalah.

Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
Hamba meminta ya Allah.
Engkaulah yang membimbing hamba, ya Allah.
Engkaulah juga yang melindungi hamba, ya Allah.
Hamba serasa gak kuat menjalani hidup ini, ya Allah.
Hamba seperti kehilangan harapan, ya Allah.
Hanya kepadamulah hamba memohon, ya Allah.
Hanya kepadamulah hamba meminta, ya Allah.
Bella telah pergi, ya Allah.
Cinta suci hamba telah hilang ya Allah.
Pupus, hamba kehilangan harapan.
Ya Allah, tolong kuatkan hamba ya Allah.
Kuatkan hamba sehingga tetap bisa berdiri.
Di saat hamba kehilangan harapan, ya Allah.
Yang tersisa.

bimbinglah hamba ya allah
lindungi hamba ya allah
amba mohon kepada amba
amin ya allah
amin ya allah
Aku gak tahu aku harus ke mana.
Aku berharap ibu mau mengerti dan mendengar aku.
Aku sangat mencintai Bella.
Aku akan selalu mencintainya.
Gak akan ada orang atau siapa pun yang bisa menggantikan dia di dalam hati aku, Bu.
Aku tidak pernah bermaksud menodai cinta kami.
Dan apa yang terjadi sama Cynthia.
Semua terjadi dalam kondisi aku tidak sadar.
Aku dalam kondisi yang sadar.
Aku tidak akan pernah membiarkan itu terjadi.
Aku berdosa sama Bella.
Aku juga berdosa sama ibu.
Aku tidak akan pernah berhenti untuk mencintai Bella.
Apa yang harus
Aku bingung. Aku seperti
Kehilangan arah. Telepon.
Bu. Ibu.
Dengarkan aku bicara. Telepon Bella sekarang. Ibu mohon.
Bella pasti nggak mau angkat telepon.

Suster, aku boleh pinjam
tiada ya bangunan
Bella.
Sekarang.

Aku

telepon bella telepon bella telepon bella sekarang
bu ibu mendengarkan aku bicara

suster aku boleh pinjam emonenya
telepon bella sekarang
halo bella kesini sekarang mama bella kamu kesini sekarang
Kenapa mama tiba-tiba telepon aku?
Bella mau pergi ke mana dia?
Dia ngomong sama Mbak Nur nggak dia pergi ke mana?
Keluar? Nggak ada tuh, Bella nggak ada cerita.
Jadi ini semua perbuatan kamu?
Karena kamu ingin ketemu aku, kamu malah manfaatin ibu aku gitu.
Enggak, Bella, enggak.
Kamu salah paham. Tolong kamu dengarkan aku dulu.
Aku diminta oleh Cynthia untuk bersumpah di atas Al-Quran.
Pada saat itu aku ragu.
Tapi aku ingin katakan yang sebenarnya sama kamu.
Demi Al-Quran yang suci ini, aku berani bersumpah.
Aku benar-benar tidak tahu apa yang terjadi pada saat itu.
Aku dalam kondisi yang tidak sadar.
Malam itu, Cynthia menangis dan memohon untuk bisa tidur di kamar.
Tapi aku tetap melarang dia.
Seperti biasa, aku meminum air putih yang ada di nakas tempat tidur.
Setelah itu aku nggak tahu apa yang terjadi.
Saat pagi datang, aku terbangun dengan kepala pusing.
Lalu aku melihat Cynthia ada di samping aku.
Tapi demi Al-Quran yang suci ini, aku berani bersumpah.
Dalam keadaan sadar, aku tidak pernah menyentuh Cynthia.
Hanya kamu yang aku cintai.
Semenjak kita masih kecil.
Sampai sekarang dan detik ini pun, cintaku tidak pernah berubah sama kamu.
Wanita itu ingin memeras keluarga aku.
Dia meminta aku membuat sebuah perjanjian supaya aku tidak bisa bertemu kamu dengan Siva.
Jika tidak, Cynthia akan menggugurkan kandungan.
Bella.
Beri aku waktu selama 9 bulan.
Sampai anak Cynthia lahir.
Karena anak itu tidak berdosa.
Anak itu tidak salah.
Dia tidak patut untuk dilenyapkan.
Demi Al-Quran yang suci ini.
Setelah anak itu lahir, aku akan menceraikan Cynthia.